Kenaikan harga sayuran dirasakan pedagang di pasar tradisional Grogol Sukoharjo ini sejak sepekan terakhir.
Beberapa harga sayuran yang mengalami kenaikan seperti seledri, wortel, kacang panjang, tomat, dan buncis.
Harga seledri sebelumnya Rp20.000, kini menjadi Rp35.000 per kilonya.
Untuk wortel yang sebelumnya Rp12.000 kini menjadi Rp15.000 per kilo.
Dan buncis dari Rp9.000 kini menjadi Rp14.000 per kilo.
Sementara untuk harga tomat yang sebelumnya Rp8.000 kini menjadi Rp12.000.
Kenaikan yang diduga karena dampak cuaca ini membuat sepi pembeli.
Sayuran yang naik apa aja ini?
Ledri, kacang panjang, buncis, wortel.
Santan tahu santan.
Santan ini jagung kecil-kecil.
Dulu, nek lombok kan rada murah ini.
Udah cuma itu.
Biasa membeli juga sayuran setiap hari.
Kalau secara ekonomi sekarang ya sebenarnya agak keberatan, Mas. Gitu. Agak keberatan dengan Banyak turun.
Iya.
Pedagang berharap harga bisa kembali normal seperti semula dan pasar kembali ramai pembeli.